Selanjutnya ada informasi dari Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Yang optimistis perputaran ekonomi di momen bulan Ramadan dan libur Lebaran 2024.
Bisa mencapai ratusan triliun rupiah.
Hal ini dilihat dari mobilitas penduduk Indonesia yang merayakan Lebaran pasca pandemi.
Hal ini disampaikan Menparekraf Sandiaga Uno berdasarkan data dari Kementerian Perhubungan.
Yang memprediksi angka pemudik akan mencapai 193 juta orang.
Dari data ini muncul potensi perputaran ekonomi Lebaran yang akan meningkat dibanding tahun sebelumnya.
Yakni 231 triliun rupiah.
Kemenparekraf akan memaksimalkan koordinasi di tingkat daerah.
Agar momen libur Lebaran berjalan lancar dan harapan optimisnya.
Nilai perputaran ekonomi dapat mencapai 400 triliun rupiah.
Ini juga oleh-oleh, hampers, ini meningkat.
Juga kalau dari wisata, tingkat akomodasi hotel juga meningkat.
Restoran semua terpesan untuk buka puasa bersama.
Jadi tadi sudah diperkiraan adalah antara 250 sampai 300 triliun.
Dan saya lihat ada lonjakan yang cukup signifikan.
Kalau ada 300 juta pergerakan dengan total spending antara 1 sampai 2 juta.
Maka kita bisa ambil di tengah itu harapan optimis.
Bahwa kita bisa menggerakkan perekonomian sekitar 400 sampai 450 triliun rupiah.